Di luar ada temannya ibu.
Temen deket ibu maksudnya?
Mau ketemu anaknya Bu Nawang.
Ibu tuh badannya udah enakan.
Kamu kerja ya.
Ibu beneran yakin?
Yaudah kalau gitu.
Aku mau ke kamar, Bu, mau siap-siap ambil tas juga.
Padahal gue masih pengen banget tinggal kontrakan lama-lama sama si Putri.
Karena gue tahu.
Dia tuh pasti butuh banget support dari kita berdua.
Dia kan belum bisa jujur sepenuhnya sama Tante Nawang.
Tentang alasan sebenarnya kenapa sampai beasiswanya dicabut, Riz.
Gue jadi ngerasa serba salah.
Bentar lagi kan kita ujian.
Jadi terpaksa kita harus tinggalin Putri.
Ya juga sih.
Lo lihat aja besok.
Gue bakal kalahin lo, Ki.
Gue bakal buktiin.
Kalau gue bukan cuma sumber masalah.
Tapi gue juga bisa lindungin Putri.
Gue gak bakal biarin Putri kena masalah.

Bisa kalahin lo di duel nanti.
Gue makin sebel sama Ata.
Lo kenapa sih?
Ada masalah lagi ya sama pangeran?
Gak usah dibahas.
Lo kenapa sih?
Lo kenapa sih?
Lo lagi sembunyiin sesuatu ya sama gue?
Diktat yang dipakai Pak Regar kemarin lo punya gak sih?
Soalnya gue udah cari perpustakaan, tapi nggak ada.
Iya, gue ada kok. Kenapa?
Yaudah gue duluan ya.
Rizky ke mana lagi?
Tapi gue yakin pasti ada yang gak beres dari dia.
Sumpah ya, Tak.
Ngeliat mukanya Rizky bikin gue kesel tau gak?
Gue gak sabar sampai hari H.
Ingin gue hajar mukanya.
Udah lo tenang aja.

ketemu calon istri sama calon anak
Ini kayak ini rumahnya nih. Aduh, saya kenapa jadi deg-degan ya?
Ketemu calon istri sama calon anak.
Kok tiba-tiba ke sini, Pak?
Pak Remon lain kali kalau datang ke rumah saya.
Kasih kabar dulu, Pak.
Pak Remon, Pak Remon tuh nggak perlu bawa apa-apa kalau ke rumah saya juga, Pak.
Sekarang boleh saya ketemu anak Bu Nawang?
Saya tanya anak saya dulu ya, Pak.
Oke, saya tunggu di sini ya.
Kenapa, Bu?
Di luar ada temennya ibu.
Temen deket ibu maksudnya.
Mau ketemu anaknya Bu Nawang.
Kamu mau dong ketemu, ya kan?
Tapi kalau kamunya belum siap nggak apa-apa sih, Put.
Aku siap kok, Bu.
Aku akan temuin teman dekat ibu sebentar sebelum aku berangkat kerja.
Kamu? Ngapain kamu ada di sini?
Harusnya saya yang nanya. Ngapain situ ada di sini? Kalau saya sih rumahnya deket sini.
Saya nguasain daerah sini.
Boleh saya numpang ke belakang?
Untung saya baik hati, suka menolong dan tidak sombong. Rival aja saya izinin buat go to the bathroom.
Loh, mana Bu? Mana temen deket Ibu?
Tadi di sini, Put. Ibu juga nggak tahu dia ke mana.
Mau ditunggu aja, Bu. Tapi sebenarnya aku harus buru-buru berangkat kerja.
Soalnya kalau telat nanti aku dipecat lagi sama Pak Billy. Gimana enaknya, Bu?
Enggak, Put. Mendingan kamu berangkat kerja ya. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Mungkin temen ibu itu ada kepentingan mendadak kali ya. Dia orang sibuk sih, Put. Ibu nggak ngerti tapi ke mana.
Beneran gak apa-apa nih, Bu, aku.
Tapi aku pengen banget ketemu sama temen deket ibu.
Kan bisa lain kali ya, Put, ya.
Aku berangkat ya, Bu.
Dah, hati-hati.
Pak Remon ke mana sih? Kok tiba-tiba pergi nggak ngasih tahu ya? Woi.
Thai boxing gitu.
Masa iseng aja sih?
Udah, gak usah ngalihin omongan deh.
Siapa juga yang ngalihin?
Gue tuh serius nanya.
Jadi gue tahu orang lo tuh bukan orang yang kepo kayak orang lain.
Justru karena lo sahabat gue.
Jadi wajar kan gue kepo, gue peduli sama lo.
Sumpah ini bukan lo banget sih.
Jadi mending sekarang lo jujur deh ke gue.
Lo kenapa sih?
Kok sampai serius gitu?
Belajar Thai boxing pakai ikut-ikut gerakannya segala.
Riz, nggak ada kan yang lo sembunyiin dari gue?
Secara sebelumnya juga kalau Putri ada masalah biasanya lo kabarin gue.
Gue gak mungkin ngomong ke Citra kalau gue mau tarung Thai boxing sama pangeran.
Yang ada nanti dia bilang lagi ke Putri.
Gue malah dicuekin.
Gue ke kelas dulu ya.
Gue yakin banget, pasti ada yang lagi Rizky sembunyiin.